Kamu itu ngagetin ibu aja.
Kabar sanggar kamu juga kabar anak-anak.
Sibuk sama pesanan souvenir.
Ini teh namanya anak soleh.
Sering jengukin ibunya.
Assalamualaikum.
Indak bikin rusuh kan?
Indak pernah ambo bikin rusuh.
Indak bana itu.
Sebentar lagi di pasantren ini teh.
Emangnya siapa yang mau nikah, Kang?
Umi suruh Ustadz Zainal cepet cepet ngelamar.
Pamit dulu yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana si Irman?
Nabata ah. Nabata bang ya?
Ye. Ngumpul di base camp Paang sekarang. Oke. Baca lagi ya. Nabaya. Nabata, Ale, Ale, Katro. Yang titiknya di bawah.
Kan itu titik dua di atas.
Kalau titik satu di bawah.
Berita penting apa ya?
Berapa tahun antum sudah pijitin ana?
Aneh udah ada 3 tahunan Bang Ustadz mijit.
3 tahun ya. Iya.
Sudah lama, Buk, ya.
Tapi tidak enak-enak ya.
Antum mijit tidak betul-betul ya.
Ini udah paling betul, Bang Ustadz.
Udah paling enak.
Antum kalau dikasih tahu ujungnya tarik nafas.
Ini dia.
Sudah paling betul, Ustadz.
Ukuran anak balita mijit.
Antum mestinya mikir.
Gimana caranya supaya mijit antum enak?
Layaknya orang dewasa.
Bukan anak bayi mijit.
Itu namanya kelitikin sentuh-sentuh.
Nanti anda mikir lagi buat latihan.
Antum latihan pijit mulai besok.
Antum latihan pijit batang pohon kelapa.
Antum pijit sampai empuk.
Kagak bisa, Bang Ustadz, kegedean.
Tidak ada yang tidak bisa kalau ada kemauan.
Antum faham artinya?

Di pesantren ini ada adab yang tidak boleh teriak-teriak.
Udah Ustadz gawat.
Ustadz Zainal mau melamar Fatin.
Bang Ustadz meriang ya, Bang Ustadz?
Kaki ana dingin.
Udah Ustadz, bisa ya enggak sakitnya?
Ada di kamar saja.
Antum pikir sakit bisa pilih-pilih tempat.
Allah, meriang.
Sekarang masa tunggu.
Kaki Anda dingin. Aduh, man, man, man. Allahu Akbar. Aduh, aduh, aduh, berat.
Ya kagak lah, Ang.
Kagak mungkin gue salah denger.
Jelas-jelas ya, Ustadz Zainal.
Lu gak usah kebanyakan mikir.
Ya, lu harus bergegas.
Segera untuk melamar si Fatin.
Jangan sampai lu gak dapet siapa-siapa ya.
enggak dapet apa apa
Apa?
Jangan sampai lo keduluan.
Bantuin saya ngelamar Fatin ya.
Gua cuma khawatir apa yang gua alamin akhirnya lu alamin.
Gue juga dukung.
Gua juga dukung.
Medio. Nonton beduk bisa ngomong ntar nih lo. Oi, Faruk. Kenalkan, Iko siapa? Faruk. Yang akan menjadi suaminya Fatin siapa? Faruk. Edo Faruk. Perkenalkan, ini.
Mas Faang, calon suami sah dari Suami sah dari Kalian setuju? Tidak. Tidak. Kalian setuju suaminya Fatin siapa?
Hei, jangan berisik. Ini mau pada ke mana? Maang mau melamar Pak Fatin. Jangan, jangan, jangan. Hei, hei, hei. Hei, hei.
Apaan sih? Antum yang apa-apaan? Ana tidak akan membiarkan antum merebut Fatin dari Ana.
Baru. Faang. I love you, Umi. Ana siap mendampingi Fatin dunia dan akhirat.
Lu aja duluan kahet.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Hei, tenang, tenang.
Jangan lawan kebrutalan dan keugal-ugalan dengan hal yang sama.
Umi, dengan segenap hati saya, Umi, saya siap jadi pendampingnya Fatin, Umi.
Tidak akan mampu kau, tidak akan bisa.
Garung.